Kita. Oke, tuh good idea, mama setuju. Adu kepinteran kan?
Oke kalau gitu, tapi ada syaratnya.
Mama nggak boleh pakai ngambek-ngambek.
Mama nggak boleh ngeluarin tuh senjatanya mama.
Senjata andalan mama.
Yang nangis lah pura-pura.
Kita benar-benar harus pakai kemampuan.
Pakai kepintaran bagaimana caranya ngebujuk Boy.
Takut ya?
Diem bukan berarti takut.
Reva udah pulang.
Dia udah jadian apa belum ya sama Boy?
Tanya nggak ya?
Aku mau ke atas, mau ketemu sama Reva.
Aku mau ngasih ini, Mas.
Aduh, ketinggalan juga ini di bawah tadi.
Kamu mau ketemu Reva karena kangen.
Kamu gak kangen emang sama Mas?
Kangen juga, Mas.
Itu oleh-oleh buat Reva.
Kalau buat Mas?
Karena di sana jadwal pemotretannya gitu padet banget.
Aku nggak sempet pergi buat beli oleh-oleh.
Aku buru-buru pulang.
Terus di deket lokasi pemotretan aku.
Ada yang jualan kayak gini gitu, Mas.
Terus aku beliin buat Reva.
Kalau aku beli yang begini juga buat Mas.
Ntar Mas kelihatan muda.
Ntar aku kehilangan emas.
Gak mau aku, Mas.
Oke, nggak apa-apa.
Dengan kamu ingat.
Dan kangen sama Reva itu.
Membuat Mas sangat senang.
Dan itu menunjukkan kalau.
Mas, aku ke atas dulu ya.
Beneran deh tuh anak.
Pasti udah ditembak sama Boy.
Aku gak bisa terima kamu nembak Reva, Boy.
Lo gak boleh kalah sama Reva.
Lo bisa dapetin bokapnya.
Itu artinya lo juga bisa dapetin Boy kembali sama lo.
Ih, mawarnya bagus banget sih.
Masuk diem diem kayak kucing ya.
Wih, seneng dong.
Kok lo tau?
Ya, gue nebak-nebak aja.
Kalau lagi senang kayak begini pasti sama Boy.
Iya, emangnya kenapa?
Ya nggak apa-apa sih sebenarnya.
Eh, gimana? Boy udah nembak lu belum?
Udah jadian, udah pacaran?
Mau tahu aja.
Ngapain juga gue kasih tau ke lo?
By the way, lo sendiri ngapain di puncak sama Tante Marisa?
Ya gue pemotretan, kerja dong.
Emang lu jalan-jalan, gue mah kerja di sana.
Tapi kok ada papanya Boy juga?
Ya kan Tante Marisa sama gue.
Mereka kan suami istri, nyusul istrinya lah ke sana.
Jagain istrinya, sekalian liburan kali.
Lu tuh yang kepo.
Bikin orang emosi aja.
Lo sendiri ngapain di sini?
Udah deh sana sana pergi aja deh, pergi pergi dari kamar gue.
Gue ke sini tuh kangen sama lo nih, gue bawain oleh-oleh nih.
Nih bagus buat lu ya, biar cewek ya, jangan kayak laki.
Sembarangan baru, gue punya duit kok.
Jadi maksudnya lo kangen sama gue?
Udah sana, mendingan lo buruan pergi dari kamar gue ya.
Eh, tunggu, tas gue tinggal. Tunggu dulu.
Eh, gue mau lihat mawarnya bagus juga ya.
Eh, tunggu dulu, mawarnya bagus banget.
Wangi merah mekar pasti dari Boy, ya kan?
Dari Boy kan?
Kok lu ngerusak-ngerusak aja sih?
Kenapa kepo banget, ha?
Mau tahu dari siapa? Gak bakal gue kasih tahu.
Lo tidur, gue ambil bunganya, gue buang. Gue kunci pintunya. Udah sana ah, ngapain sih? Rese. Boy, mereka siapa ya? Jangan-jangan orang yang pakai kupluk waktu itu dia. Jadi dia.
Ngikutin gue sampai ke puncak. Masa sih?
Sebenarnya Boy sama Reva udah pacaran atau belum ya?
Kenapa dia gak ngasih tahu sih?
Boy kasih bunga mawar merah ke Reva.
Bunga mawar merah.
Boy ngasih bunga mawar buat Reva.
Aku sedih banget, Tante.
Mungkin aku udah gak berjodoh sama Boy.
Yang aku heraninnya lagi, Tante.
Kenapa sih Allah mempertemukan aku dengan Boy kalau memang kita gak akan berjodoh?
Aku nyesel udah ketemu Boy.
Selama tante tidak merestui hubungan mereka, berarti mereka itu bukan berjodoh.
Udah kamu tenang aja, gak usah khawatir, Adriana.
Tapi Tante, Reva udah dapat bunga dari Boy.
Itu artinya Boy itu menyukai Reva dan.
Dan itu artinya Boy gak akan pernah bisa suka sama aku.
Kok kamu bisa tahu si Boy ngasih bunga mawar merah ke Reva?
Kamu tahu dari mana?
Aduh, bego banget sih si Adriana ini.
Adriana, kamu tuh taunya dari mana?
Jadi waktu.
Waktu kita pulang dari puncak.

Terus aku lihat ada Reva juga gak jauh dari Boy.
Udah gitu tante, aku lihat di jaketnya Reva tuh ada bunga mawar.
Bunga mawarnya cantik banget.
Reva pasti sangat beruntung bisa dapetin anak tante.
Yang udah baik, ganteng, soleh.
Kamu jangan kayak gitu dong, Adriana.
Udah gini gini.
Tenang aja ya, nanti tante omelin deh si boynya, oke?
Tapi sekarang kamu tenang aja dulu, oke? Oke?
Aden nembak saha?
Memangnya Aden teh punya pistol gitu?
Bi, bukannya nembak pakai pistol tahu.
Terus atuh lamun teu pake pistol nembakna make naon, Nyonya?
Nembak tuh bahasa zaman sekarang, bahasa anak muda.
Nembak itu nembak hati.
Jadi Den Boy teh.
Menyatakan cintanya gitu.
Pacaran sama Neng Repa?
Memang saya udah tunggu dari kemarin.
Udah gak usah pakai pura-pura segala.
Mama tahu kok.
Hah, papa kan nguping kan pembicaraan mama di telepon.
Jawab jujur kan, makanya papa girang kan.
Bunga mawar merah tanda cinta.
Papa dengar semua, Ma.
Papa dengar semua.
Karena ternyata si Boy itu ngikutin saran papa.
Bukan ngikutin perintah mama untuk ngejauhin Reva.
Papa gak usah sedeng dulu.
Dan itu juga baru perkiraan Adriana doang.
Aduh, Pa, Mama tuh yakin banget.
Boy itu pasti belum nembak Reva.
Boy itu pasti nurut kata kata mama.
Karena Boy adalah anak mamanya.
Papa gak yakin itu.
Karena Boy itu pasti nurut kata kata papanya.
Udah gini aja deh.
Gimana kalau kita adu kepintaran?
Gimana caranya supaya bisa ngebujuk Boy.
Mama setuju adu kepinteran kan?
Kalau gitu, tapi ada syaratnya.
Mama nggak boleh pakai ngambek-ngambek.
Mama nggak boleh ngeluarin tuh senjatanya mama.
Senjata andalan mama.
Yang nangis lah pura-pura.
Ya, kita benar-benar harus pakai kemampuan.
Pakai kepintaran bagaimana caranya ngebujuk Boy.
kau takut ya
Diem bukan berarti takut.